Gitu dong. Kalau sekarang kan kita udah bisa mulai meeting.
Ya udah, Om tinggal dulu. Kalian bisa lanjut meetingnya.
Jam. Duduk.
Gue berdiri aja.
Kan lo yang ngajakin gue meeting.
Ya, tapi kan gue maunya kita tuh selesai.
Yang penting kamu keluar dulu temuin Mela.
Kan dia ke sini juga urusan kampus.
Jadi jangan kamu kecewain kampus lah.
Kan kamu udah dipilih sama kampus untuk jadi ketua pesta seni.
Kalau Mel terus menerus ngancem aku.
Sekarang.
Daripada papa di sini.
Mendingan Papa keluar.
Papa suruh dia balik.
Mel persis sekali dengan Pak Remon.
Semua masalah diselesaikan dengan ancaman.
Gue tunggu 5 menit.
Kalau lo gak keluar kamar juga.
Gimana tanggapan mereka soal pangeran yang ternyata punya aib?
oh i see i see i understand kenapa my future daughter marah sama kalian
Mereka soal pangeran yang ternyata.
Punya aib. Oh, I see, I see. I understand. Kenapa my
Karena kalian adalah sahabat sejati. Iya, Pak.
Kita tahu kita salah.
Tapi kita gak bermaksud kok buat begitu sama Putri.
Kenapa sih kamu gak ceritain aja semuanya ke Putri?
Ceritain aja semuanya apa yang kamu rasakan dalam hati kamu ke Putri.
Dalam hubungan dibutuhkan.
Satu pondasi yang kuat.
Salah satunya adalah.
Kejujuran dan.
Ayo kita selesaikan masalah ini secepatnya.
Ke rumah Putri.
Tapi Pak.
Saya nggak yakin kalau Putri mau ketemu sama kita.
Rizky benar, Pak.
Dari tadi kita berdua telepon dia tapi nggak diangkat.
Saya tahu banget.
Bagaimana sifat my future daughter.
Jadi take it easy.
Peristiwa meninggalnya Pak Jaka itu.
Sangat mendadak, Bu.
Saya dengar sendiri.
Pak Jaka meninggal karena serangan jantung.
Waktu itu kan saya sangat terpukul.
Bahkan saya nggak sempet nemuin dokternya.
Apa kamu masih ingat nama dokter yang menangani Mas?

Itu sudah lama sekali, Bu.
Saya sama sekali lupa nama dokter itu.
Penyebab kematian suami saya.
Karena Pak Remon itu ragu.
Kalau suami saya meninggal karena serangan jantung.
Tapi juga semuanya.
Semuanya karena salah saya sih.
Saat itu kan.
Saya yang mengurus semuanya.
Jangan pernah mengungkit masalah kematian.
Almarhum Pak Jaka lagi.
Saya rasa Pak Jaka pasti akan sedih.
Kalau Bu Nawang memikirkan dia.
Aku
setelah tanpa nbc
tuhan itu sudah dikecat
Batu bata pasti tertekan banget deh.
Sampai dia ngirim gue kayak gini.
Mudah-mudahan batu bata gak apa-apa.
Put, maafin gue sama Rizky ya.
Jangan marah lagi sama kita berdua.
Citra sama Rizky sampai bela-belain ke sini.
Buat minta maaf.
Nyari batu bata.
Maaf ya, gue harus buru-buru.
Put, lu mau ke mana?
Gue anter ya.
Sekalian gue antar Citra.
Gak usah, gue sendiri aja.
Nggak perlu saya antar.
Gak usah, makasih, Pak.
Put, tapi Put.
Biar gue antar aja ya, Put.
Put, lo mau ke mana, Put?
Udah, biarkan aja.
Mungkin Putri punya kepentingan lain.
Tapi kalian gak usah khawatir.
Saya akan bantu kalian selesaikan masalah ini.
Putri mau ke mana malam-malam gini?
Gue hitung sampai 30 detik.
Kalau lo nekat ngurung diri di kamar.
Semua ancaman gue di kampus bakal gue lakuin.
terima kasih pak
Udahlah, Pangeran.
Kamu ikutin aja kemauan dia.
Jangan nekat lah ngelawan Mel.
Andai lo yang tetap jadi wakil gue, usus goreng.
Pasti semua gak akan sesulit ini.
Gue butuh lo, usus goreng.
Kalau kamu keluar nemuin dia.
Dia juga pasti akan melunak sama kamu.

Bisa mulai meeting.
Ya udah, Om tinggal dulu. Kalian.
Bisa lanjut meetingnya. Oke. Ya.
You, Om. Yuk, duduk dulu. Thank you, Om.
Gue berdiri aja.
Ya, tapi kan gue maunya kita tuh selesain dari A sampai Z tuh bareng-bareng.
Gak ada yang sendiri-sendiri gitu.
Omongan Mel persis sama omongan gue ke usus goreng.
Gue kepikiran terus sama usus goreng.
Lo denger gak sih kok diem aja?
Kita mulai dari mana?
Ya udah sekarang gini aja.
Lo pikirin 20 band yang paling hits di Indonesia.
Lo daftarin satu-satu.
Ya udah lo kerjain.
Gue mau cari makanan buat kita, biar nggak boring.
Apa mau gue pesenin aja?
Gue mau beli martabak di depan komplek.
Dia nggak bisa delivery.
Ya terserah, atau mau di cancel aja meetingnya.
Tapi jangan lama-lama.